Cabang olahraga kano dan kayak hari ini menambah perolehan medali bagi kontingen Indonesia.
Duo Rizka Andriani dan Nurmeni yang turun di nomor kano double 500 meter putri berhasil meraih medali perunggu.
Dari 5 nomor final yang diikuti oleh atlet-atlet Indonesia di cabor kano dan kayak hari ini,
Hanya di nomor kano double 500 meter putri, atlet Indonesia dapat naik podium.
Rizka dan Nurmeni finish di urutan ketiga di belakang atlet Tiongkok dan Uzbekistan yang meraih medali emas dan perak.
Di empat nomor final lainnya, atlet-atlet Indonesia belum bisa menembus dominasi atlet-atlet Tiongkok dan gagal meraih medali.
Dari 6 nomor final hari ini, Tiongkok tampil perkasa dengan merebut 4 medali emas.
Indonesia masih memiliki harapan untuk mendulang emas lewat Rizka Andriani yang akan tampil di nomor kano single 200 meter putri Sabtu besok. Tadi kendalanya sih yang 100 terakhir.
Iya, angin ya kita karena mungkin lebih kecil ya dari negara-negara lain, tapi pokoknya nggak ada, Angin dari kiri. Tapi alhamdulillah bisa diawasi lah. nggak ada halangan, pokoknya semangat, semangat, semangat aja. Lihat yang lain udah pada itu kan, jadi kita motivasi kita harus, walaupun nggak bisa di yang.